Ia berhasil membuat bonsai antuarium yang eksotis setelah mempelajarinya selama 15 tahun.
Setiap orang mungkin memiliki posisi tidur favoritnya sendiri.
Jadi walaupun nggak signifikan gitu ya, apa yang kita lakukan, kita bersepeda sendiri.
Untuk mengukur peluang KOI jika jadi menggugat BWF,
Begitu di Komite Olimpiade Indonesia.
Hal inilah yang menjadi alasan dirinya merambah bisnis layanan jasa fotografi momen liburan.
Luapan ekspresi dan emosi menjadi jalur bagi penari untuk berkomunikasi dengan penonton.
Tapi apakah itu memang yang paling besar, dok?
Kalau ini emang gue rencana pulang ke Bali dari lama.
Ya, tentu ini akan sangat serius dampaknya.